Penderita demam berdarah di Kabupaten Sikka, Nusa Tenggara Timur terus bertambah.
Hingga Selasa sore 10 Maret, data dari Dinas Kesehatan Kabupaten Sikka menunjukkan
Telah menyentuh angka 1.216 kasus dengan korban meninggal mencapai 14 orang.
Inilah sejarah terburuk setelah 4 kali kejadian luar biasa demam berdarah di Sika.
Sejarah KLB 3 kali dan yang KLB yang kali ini yang terparah.
Karena yang 2019 itu 620 kasus dan kematian 13 dalam setahun.
Tetapi untuk 2020 ini baru masuk bulan Maret sudah kematian 14 dan kasus saat ini 1.216 kasus.
Sementara itu jumlah kasus demam berdarah di Bogor, Jawa Barat terus meningkat setiap bulan.
Hingga Selasa, tercatat 120 pasien demam berdarah tersebar di sejumlah rumah sakit di Kota Bogor.
Adapun pemerintah daerah setempat belum menetapkan status KLB.
Lantaran jumlah korban jiwa masih berada di bawah data pada
januari februari maret di tahun dua ribu sembilan belas itu kematian dua ratus sebelas
Februari di tahun 2019 itu kematian udah 11. Kalau kita sekarang kan 4 ya, tahun 2020.
Artinya bisa belum dibilang KLB ya Bu?
Dalam kurun 3 bulan pertama 2020, jumlah kasus demam berdarah di Tangerang Selatan, Banten terus meningkat.
Berdasarkan data terakhir, jumlah pasien yang dirawat di Rumah Sakit Umum
Tangerang Selatan mencapai 87 orang, dengan dua di antaranya meninggal.
Wakil Wali Kota Tangerang Selatan Benyamin Davnie mengatakan,
Pihaknya telah menginstruksikan jajaran tingkat kecamatan dan kelurahan.
Agar mengaktifkan kembali pasukan Jumantik di lingkungannya.
Saya sudah instruksi kepada para camat, para lurah untuk melakukan kebersihan lingkungan.
Termasuk Jumantik ingin diaktifkan lagi di masyarakat.
Meningkatnya jumlah kasus demam berdarah di wilayah Tangerang Selatan disebabkan oleh cuaca ekstrem yang terjadi sejak awal 2020. Tim Liputan.